Berbagai cara kerap dilakukan beberapa orang untuk mencapai berat badan impian.
Termasuk menerapkan diet yang ketat.
Hasil yang instan kerap menjadi harapan tiap orang yang sedang dalam program diet.
Sehingga tidak jarang menimbulkan efek samping yang tidak baik untuk tubuh.
Selain kesalahan dalam pengaturan pola makan,
Mengkonsumsi obat-obat diet dilakukan untuk menurunkan berat badan.
Pola makan yang salah dan mengkonsumsi obat diet justru dapat menimbulkan gangguan pada pencernaan.
Hingga menimbulkan penyakit sebagai efek jangka panjang.
Hal serupa dirasakan oleh Dinta yang sempat mengalami gangguan kesehatan karena melakukan diet ekstrim.
Jadi kata dokter yang dinanganin saya itu,
Kok bisa sampai kekurangan elektrolit itu lagi.
Kenapa? Iya lagi diet dok, kata saya.
Wah, ini dietnya gimana, sampai saya dimarahin sama
Dokter yang waktu itu sih yang jangka pendeknya.
Kalau jangka panjangnya ya saya kerasa sampai umur 25 tuh kayak
Saya akhirnya punya batu ginjal karena ngekonsumsi obat-obat yang itu.
Yang obat-obat diet gitu dari SMA saya nggak konsumsi obat-obat diet.
Jadi saya punya batu ginjal sampai sekarang.
Diet yang salah biasanya dilakukan dengan tidak melakukan sarapan.
Mengkonsumsi minuman berkalori.
Tinggi hingga menggunakan obat-obat diet.
Selain itu, mengurangi konsumsi garam serta serat secara drastis juga dapat berefek buruk.
Pada keseimbangan nutrisi di dalam tubuh.
Garam sendiri dibutuhkan untuk menjaga keseimbangan cairan tubuh.
Sedangkan serat dapat membantu melancarkan pencernaan.
Diet yang salah ini dapat menyebabkan gangguan pada imun yang sangat berpengaruh pada kesehatan tubuh secara keseluruhan.
Kalau yang sangat
Sangat berpengaruh adalah kekurangan zat mikro dan makronutrien yang sangat dibutuhkan oleh tubuh.
Kemudian keseimbangan hormonnya akan terganggu kalau mikro dan makronutriennya kurang.
Kemudian resikonya untuk menderita diabetes atau kencing manis meningkat.
Kemudian berkurangnya fungsi otak.
Pada dasarnya setiap program diet menerapkan pola makan yang seimbang.
Tepat waktu, dan tepat takaran.
Nutrisi bagi tubuh meliputi karbohidrat,
Protein hewani dan nabati.
Lemak, vitamin, dan mineral.
Serta air minimal 2 liter.
Lalu diimbangi dengan pola hidup yang sehat.